Dan kini kita akan update perkembangan terkini penanganan wabah corona.
Langsung kita bergabung ke Graha BNPB mengikuti jalannya konferensi pers di sana.
Maka sejak awal, physical distancing menjadi kunci sukses di dalam pelaksanaan pengendalian penularan COVID-19 ini.
Saat ini dirasa perlu oleh pemerintah untuk kemudian memperkuat physical distancing ini.
Karena dalam beberapa hari terakhir kita masih mendapatkan ketidakefektifan pelaksanaan ini.
Akibat disiplin yang masih belum kita bangun bersama-sama di tengah masyarakat.
Oleh karena itu,
Pemerintah kemudian memberikan kesempatan kepada pemerintah daerah.
Untuk mengajukan pembatasan sosial berskala besar.
Di dalam kaitan untuk meningkatkan efektivitas physical distancing.
Tujuan dari pembatasan.
memperkuatkan kemudian memperkuatkan kemudian memperkuatkan kemudian memperkuatkan kemudian memperkuatkan kemudian memperkuatkan kemudian
Melarang, tapi membatasi.
Karena kita sama-sama pahami faktor pembawa penyakit ini adalah manusia.
Oleh karena itu, sebaran penyakit ini akan sejalan dengan aktivitas sosial manusia itu sendiri.
Oleh karena itu perlu untuk kita batasi.
Karena kita yakini banyak kasus positif tanpa gejala.
Kasus positif COVID-19 dengan gejala yang minimal.
Sehingga secara subjektif dirasakan tidak ada gejala yang masih berada di tengah-tengah kita.
Dan kemudian masih banyak kelompok masyarakat yang rentan.
Yang mengabaikan physical distancing.
Mengabaikan untuk menjaga jarak.
Mengabaikan untuk tidak rajin mencuci tangan.
Sehingga akibatnya adalah penularan yang terus-menerus terjadi.
Strategi dasar ini kita perkuat dengan gerakan masker untuk semua.
Kita wajib menggunakan masker.
Manakala berada di ruang publik.
Manakala ada di luar rumah.
Karena kita tidak pernah tahu bahwa orang yang di sekitar kita.
Apakah menderita COVID-19 tanpa keluhan?
Atau yang kita sebut dengan orang tanpa gangguan.
Oleh karena itu,
Dengan semua memakai masker.
Kita yakini kita akan menjadi tidak rentan terhadap penularan COVID-19 ini.
Strategi yang kedua yang dilaksanakan adalah melakukan penelusuran kontak.
Dari kasus positif yang kita rawat.
Kita harus mewaspadai betul kelompok-kelompok yang potensial.
Menjadi sumber penularan.
Di antaranya adalah kontak dekat kasus positif yang kita rawat.
Kemudian resiko pada tenaga kesehatan yang merawat penderita COVID-19.
Dan pada masyarakat di daerah di mana kasus COVID-19 ini sangat banyak kita temukan.
Inilah gunanya kemudian pemerintah.
Menentukan kebijakan.
Kebijakan untuk melakukan screening.
Untuk melakukan pemeriksaan penapisan dengan menggunakan metode rapid test.
Pemeriksaan rapid test oleh pemerintah sampai dengan saat ini.
Sudah didistribusikan lebih dari 450.000 kit ke seluruh Indonesia.
Tujuannya adalah untuk melakukan penyaringan.
Penjaringan kasus penelusuran kontak pada tenaga kesehatan.
Dan pada komunitas di mana di daerah tersebut didapatkan banyak sekali kasus positif.
Ini strategi awal yang dilakukan terkait dengan pemeriksaan.
Tes. Selanjutnya, kebijakan yang ketiga adalah mengedukasi dan menyiapkan secara mandiri pada sebagian hasil kontak.
Tracing yang menunjukkan hasil tes positif dari rapid test atau negatif namun memiliki gejala untuk melakukan isolasi secara mandiri. Isolasi ini bisa dilaksanakan secara tersendiri atau dilaksanakan secara kelompok seperti yang di
Inisiasi oleh berbagai kelompok masyarakat kita. Upaya ini adalah upaya yang positif, yang patut diapresiasi, sehingga saudara-saudara kita yang melaksanakan isolasi bisa melaksanakan dengan baik, tanpa ada stigmatisasi dan tanpa ada
Upaya untuk mengucilkan mereka. Namun kewajiban bersama untuk membantu agar mereka bisa melaksanakan isolasi.
Dengan baik. Dari kelompok inilah kemudian apabila pemeriksaannya kemudian diulang dan didapatkan positif atau keluhan klinis semakin memberat.
Dari mekanisme screening yang terarah.
Oleh karena itu, kita tidak akan melakukan screening dengan PCR.
Screening yang kita lakukan adalah dengan rapid test.
Di samping juga melalui tracing dan analisis resiko kontak yang cukup tinggi.
Inilah efektivitas penggunaan PCR kita.
Sehingga persentase positif PCR dari pemeriksaan yang dilakukan relatif tinggi.
Karena PCR tidak kita lakukan dengan metode acak.
Tetapi terpilih dan terstruktur dimulai dari awal.
Selanjutnya, tahapan yang terakhir adalah melaksanakan isolasi rumah sakit.
ini adalah tahapan yang terakhir
Ini dilakukan manakala isolasi mandiri tidak mungkin dikerjakan.
Karena ada tanda klinis yang membutuhkan layanan definitif di rumah sakit.
Termasuk kemudian kita membangun rumah sakit darurat untuk COVID-19.
Baik yang berada di Wisma Atlet maupun yang kita bangun di Pulau Galang.
Dan sudah barang tentu beberapa daerah.
Juga akan melakukan hal yang sama.
Dalam rangka untuk melakukan isolasi kasus positif dengan klinis ringan sampai dengan sedang.
Yang tidak mungkin melaksanakan isolasi mandiri.
Puncaknya adalah rumah sakit rujukan untuk penanganan kasus COVID-19 dengan keluhan sedang berat.
Dengan keluhan sedang berat yang membutuhkan alat bantu yang spesifik.
Strategi ini kita lakukan dalam rangka untuk mengefektifkan.
Mengefisienkan, dan tepat sasaran pada saat kita menggunakan sumber daya yang kita miliki.
Inilah, saudara-saudara sekalian, langkah yang kita lakukan dan akan konsisten kita lakukan terus-menerus.
Kemudian sampai dengan saat ini sudah lebih dari 679.000 APD diadakan.
Stok masih tersisa lebih dari 500.
Segera kita distribusikan.
Hari ini pun sudah ada pengiriman ke beberapa provinsi di Sumatera.
Kita berharap ini akan membantu.
Para petugas kesehatan agar bisa lebih profesional, lebih aman, lebih tenang memberikan layanan.
Hampir 18.000 relawan medis dan non-medis telah mendaftar.
Ini bukti kepedulian yang luar biasa dari segenap bangsa kita.
Bahkan sudah lebih dari Rp83 miliar.
Masyarakat Indonesia, termasuk.
Masalah ini adalah di tengah-tengah masyarakat.
Sekalian. Seperti yang saya katakan di awal, bagaimana PON.
Diperkuat, sehingga hal-hal yang harus selalu dilakukan adalah, pertama, gunakan masker, masker kain, masker bedah, masker N95 hanya untuk petugas.
Cuci tangan pakai sabun dan air yang mengalir. Hindari kerumunan. Pembatasan sosial berskala besar akan melakukan itu.
Kemudian jaga kesehatan diri kita sendiri. Cukup istirahat, asupan gizi yang baik. Ini menjadi awal bagi kita.
Untuk bisa menjaga kesehatan secara keseluruhan. Jangan melakukan perjalanan ke mana pun. Keluar rumah hanya apabila diperlukan. Selebihnya lebih baik berada di rumah.
Banyak yang bisa dilakukan.
Kami mengingatkan saat ini adalah periode pancaroba yang secara klasik.
Ada gambaran peningkatan kasus demam berdarah di daerah.
Oleh karena itu mari kita cegah, tetap di rumah, berantas sarang nyamuk, ini menjadi sesuatu yang penting.
Mudah-mudahan dengan cara yang seperti ini, secara terstruktur dan masif, kita bisa menghentikan rantai penularan COVID-19.
Saudara-saudara, yang terakhir.
Akan saya update kembali data kasus konfirmasi positif dari pemeriksaan PCR yang kita dapatkan.
Yang pertama, ada 218 kasus baru, sehingga total menjadi 2.956 kasus.
Ada 18 kasus yang sudah sembuh.
Sehingga total menjadi 222 kasus.
Dan ada 19 kasus yang meninggal, sehingga total menjadi 240 kasus.
Kita ingatkan kembali bersama-sama untuk bisa mematuhi, patuhi, dan disiplin.
Patuhi dan disiplin cuci tangan pakai sabun.
Dan air yang mengalir.
Patuh dan disiplin memakai masker.
Patuh dan disiplin menjaga jarak aman.
Patuh dan disiplin untuk tetap di rumah dan membersihkan sarang nyamuk.
Oleh karena itu, diharapkan tidak melakukan perjalanan ke mana pun pada periode.
Saat sekarang ini.
Resikonya akan semakin besar.
Oleh karena itu, mari kita bisa melindungi diri kita sendiri.
Kita bisa melindungi keluarga kita.
Kita bisa melindungi lingkungan kita.
Kita bisa melindungi orang-orang yang sudah tua.
Saudara-saudara kita yang di kampung.
Agar mereka tetap sehat.
Kita bisa melindungi seluruh bangsa kita.
Karena kita yakin hanya kita dan kita yang pasti bisa melindungi bangsa ini.
Sekali lagi, hanya kita dan kita sajalah yang bisa melindungi bangsa ini.
Dalam menghadapi pandemi COVID-19.
terima kasih selamat sore
Ya, baru saja kita mendengarkan update terbaru dari juru bicara penanganan wabah corona Ahmad Yurianto.
Yang menyatakan bahwa hari ini, per hari ini ada penambahan kasus sebanyak 218 kasus untuk kasus positif.
sehingga kemudian jumlahnya menjadi dua sembilan ratus lima belas
2.956.
sembilan belas di Indonesia.
Dan juga ada perkembangan terbaru untuk laporan 18 orang sembuh sehingga kasus kesembuhan yang terjadi ini bertambah menjadi 222 orang.
Positif COVID-19 di tengah masyarakat.
Untuk itu berbagai imbauan untuk physical distancing ini juga masih terus diingatkan secara tertib dan disiplin.
Untuk menjaga jarak, menggunakan masker saat berada di ruang publik dan juga berada di luar rumah.
Dan kemudian bagaimana kemudian himbauan juga tidak pulang ke kampung halaman.
Untuk memutus transmisi penyebaran kasus positif COVID-19 ke sejumlah daerah.
Dan yang juga perlu kita catat bahwa kemudian pemerintah sudah melakukan banyak strategi.
Kontak tracing juga sudah terus dilakukan dan pengadaan 450 ribu kit alat rapid test.
Ini juga sudah dilakukan dan distribusikan ke sejumlah daerah yang memiliki kasus positif COVID-19.
Dan juga bagaimana masyarakat diminta untuk bisa melakukan edukasi secara mandiri.
Bagi masyarakat atau bagi siapa pun yang kemudian memiliki gejala awal kasus ini untuk melakukan isolasi mandiri di rumah.
Tanpa perlu adanya stigmatisasi dan juga mengucilkan kelompok kelompok masyarakat.
Atau per orang yang memang memiliki gejala awal.
Karena kemudian kalau gejala klinis lanjutan ini terlihat akan disiapkan juga rumah sakit rujukan.
Yang siap dengan tenaga medis dan juga alat kesehatan tentunya.
Informasi terkini lainnya akan kami hadirkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Breaking News.